Jadi ke-11 sektor ini adalah sektor kesehatan, bahan pangan dan makanan minuman,
Kedua, ketiga sektor energi, keempat sektor komunikasi dan teknologi informasi.
Kelima adalah sektor keuangan, perbankan, sistem pembayaran, dan pasar modal.
Dan seluruh yang berada dalam sistem keuangan di Indonesia.
Keenam adalah sektor logistik, ketujuh adalah sektor perhotelan, kedelapan adalah sektor konstruksi.
Kesembilan adalah sektor industri strategis.
Kesepuluh adalah sektor pelayanan dasar, utilitas publik, dan industri yang ditetapkan.
Sebagai objek vital nasional dan objek tertentu.
Serta yang ke-11 adalah sektor yang memfasilitasi kebutuhan sehari-hari.